Bayi berjenis kelamin laki-laki dengan panjang 48 cm.
dan berat 3.400 gram ini terlelap di Puskesmas.
Kelurahan Rawa Barat, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Bayi tersebut ditemukan warga di pinggir Kali Jelawai.
Jalan Sinabung, Kelurahan Gunung Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Minggu pagi.
Warga yang mendengar suara tangisan bayi mendatangi lokasi.
Dan menemukan sang bayi dalam keadaan telanjang dengan ari-ari masih melekat.
Emang keadaannya pucat dan kupingnya itu masih banyak pasir ya.
Terus akhirnya sampai sini dibersihin, dan alhamdulillah sekarang sudah mulai.
Dari pihak Polsek sampai saat ini masih mencari.
Nyisir tempat bayi itu ditemukan.
Ke warga-warga tanya siapa yang baru melahirkan.
Polsek Kebayoran Baru masih menyelidiki pelaku pembuang bayi.
Polisi juga sudah mendatangi lokasi dan telah memeriksa.
Tiga orang saksi terkait kasus ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.